di kawasan ini kemudian dibangun anjungan berupa miniatur dan rumah tradisional suku osing

saya memulai wisata di desa ini sejak pagi

dan makanan khas kemiren

berasa banget ada di desa

Kemiren, Kecamatan Glagah. Di sini hidup sekelompok suku Osing keturunan Hindu Blambangan yang masih tersisa. Pada

Warga Kemiren menjajakan makanan yang mereka buat sendiri. Penyajiannya aja pakai daun pisang seperti ini. Tuh. Berasa banget ada di desa. Rasa banget gula arennya beda main di Jakarta. Ada gula pasir kalau yang di Jakarta. Ini full gula aren ya, Bu ya? Iya. Sambil mencari tahu kudapan apa lagi yang dijajakan, sepanjang pasar saya berhenti pada kesenian.
saya melanjutkan wisata di desa ini dengan berjalan jalan di permokiman rumah adat suku osing
Saya melanjutkan wisata di desa ini dengan berjalan-jalan di permukiman rumah adat suku Osing.
Melalui jalan setapak, saya menikmati eksterior rumah yang terbuat dari kayu dan menikmati air sungai yang mengalir di desa ini.
Lelah berkeliling di rumah budaya suku Osing, perut terasa lapar.
Saya ingat saat di pasar pagi, ada warga yang berjualan pecel pitik, makanan khas warga Kemiren.
Pecel pitik tidak berupa bumbu pecel dari adonan kacang tanah.
Pecel pitik hanya disajikan oleh warga di Desa Adat Kemiren menjelang ritual adat seperti syukuran.
Filosofi pecel pitik dengan bahasa Osing ya, supaya kang diucel-ucel ketitik barang apik.
Artinya sesuatu yang ditangani apa pun itu dengan harapan.
Akan menemukan sesuatu yang terbaik.
Bumbu pecel pitik berupa kemiri, cabai rawit, lombok merah besar, gula merah, garam, terasi, dan jeruk limau.
Setelah bahan-bahan diulek, lalu dicampur dengan parutan kelapa hingga menjadi seperti urap.
Dan ditambah perasan jeruk limau.
Kemudian ayam kampung yang telah dipanggang sekitar 30 menit disuwir dan dimasukkan ke dalam campuran bumbu dan parutan kelapa.
Terasinya dapet, terus gula merahnya, gula Jawanya juga pas banget.
Jadi nggak kepedesan tapi nggak terlalu manis juga.
Dan yang pasti jeruk limaunya bikin mantep.
Setelah kenyang, selanjutnya saya berkesempatan menikmati kesenian gending dan tari gandrung yang disajikan oleh Rumah Budaya Osing.
Tak terasa seharian sudah saya menikmati wisata budaya suku adat Osing yang kental.

Pelestarian suku adat Osing sudah seharusnya menjadi contoh bagi suku adat lainnya di Indonesia demi memajukan ekonomi melalui pariwisata.